Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Jimly Asshiddiqie.
Ikut berkomentar soal gugatan yang tengah diajukan.
Denny Indrayana dan kawan-kawan.
Di Mahkamah Konstitusi.
Jimli berpendapat lebih baik ambang batas presiden dihapuskan.
Jimly berharap pihak pemohon.
Yaitu beberapa pakar hukum, pegiat pemilu.
Dan tokoh Muhammadiyah.
Bisa mendapatkan fakta-fakta baru.
Kamis pagi dalam diskusi.
Di Universitas Indonesia Salemba, Jakarta Pusat.
Jimly sempat berkelakar.
Jika ia masih menjabat sebagai hakim.
MK, ia akan mengabulkan gugatan itu.
Gugatan yang dilayangkan pada Juni lalu.
Agar semua parpol bisa mengusung calon presiden.
Meski tidak memiliki kursi di DPR.
Kita serahkan pada MK.
Karena MK kan sedang menangani perkara ini.
Jadi mudah-mudahan diputusnya itu.
Dengan wawasan yang luas.
Jadi jangan hanya karena sudah pernah diputus.
Baik juga untuk memperhatikan.
Memang selama ini.
Pada awal dulu-dulu.
Kan putusan pertama.
Masih di zaman saya bahwa threshold itu.
Tidak melanggar konstitusi.
Itu soal kesepakatan undang-undang.
Tapi makruh kan artinya kan.
Tidak harus dikatakan inkonstitusional.
Sementara itu Partai Perindo.
Menggugat Undang-Undang Pemilu.
Mereka menggugat pasal yang menghalangi.
Wapres Yusuf Kala untuk maju kembali.
Sebagai cawapres di Pilpres 2019.
Sebelumnya MK menolak uji materi.
Pengajuan uji materi serupa.
Karena pemohon dinilai tidak mempunyai.
Legal standing atau kedudukan hukum.
undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas
tentang kebijakan undang undang yang berbeda dengan makro

Pemilu kembali digugat.
Kali ini Partai Perindo mengajukan gugatan.
pasal satu ratus enam puluh sembilan huruf n undang undang nomor tujuh
Tahun 2017 tentang masa jabatan presiden.
Dan wakil presiden ke Mahkamah Konstitusi.
Perindo mengaku dirugikan.
Karena pasal tersebut menghalangi partainya.
Mengajukan Yusuf Kala sebagai cawapres.
Pada pemilu tahun depan.
Dalam gugatannya, Perindo merasa keberatan.
Dengan frasa tidak berturut-turut yang terdapat.
Dalam penjelasan pasal 169 huruf N.
Dalam pasal 169 huruf N.
Dinyatakan capres-cawapres bukanlah orang yang pernah menjadi presiden.
Atau wakil presiden sebanyak dua periode.
Maka Jusuf Kalla yang pernah menjabat sebagai wapres.
Tidak bisa kembali maju sebagai cawapres.
Sebelumnya, MK menolak gugatan serupa.
Yang diajukan oleh Muhammad Hafiz.
Mahkamah Konstitusi menolak memproses uji materi.
Yang diajukan karena para pemohon.
Tidak mempunyai legal standing atau kedudukan hukum.
Untuk mengajukan uji.
Materi.
Ketika pendaftaran partai.
Ya, tak akan bosan kami membahas.
Siapa yang akan mendampingi Joko Widodo sebagai cawapres?
Di saat semua bersemangat menebak.
Siapa orang baru?
Yang akan dipilih Jokowi.
Ternyata ada yang masih menginginkan Wapres Yusuf Kala.
Kembali maju hingga ajukan uji materi.
Dulu koalisi masyarakat.
Kini partai politik di studio sudah hadir.
Narasumber kami ada Mas Adis Kadir.
Ketua Bidang Hukum DPP Golkar.
Mas Adi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Seger banget loh bajunya.
Dan ada juga Mas Bayu Dwi Anggono.
Ahli Hukum Tata Negara Universitas Jember.
Mas Bayu, selamat malam. Malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan dari sambungan telepon.
Saya mau menyapa dulu Mas Riki Margono.
Ketua LBH Perindo.
Selamat malam, Mbak.
Halo Mas Riki, saya ke Anda dulu deh.
Mengapa sampai uji materi, Mas Riki?
Ya, pertama gini, Mbak.
Saya ingin meralat.
Dulu ya apa yang disampaikan tadi.
Di dalam berita yang roll tadi.
Ya, bahwa yang kita ajukan.
Itu bukan kepada pasal 169 huruf N-nya.
Kepada penjelasan terhadap pasal 169 huruf N.
yang berada di dalam undang undang nomor tujuh
Tahun 2017.
Oke, bukan pasalnya tapi penjelasannya.
Bukan batang tubuhnya, iya.
Oke, bukan batang tubuhnya.
Apa pastinya sasarannya kalau begitu, Mas Riki?
Jadi di dalam penjelasan itu dikatakan.
Berturut-turut atau tidak berturut-turut.
Kita menginginkan bahwa.
Yang dihilangkan adalah.
Yang tidak berturut-turutnya.
Dan penjelasan dalam pasal 169 huruf N tersebut.
Menambah norma yang baru.
Karena kalau kita melihat di
kita melihat juga
Akhirnya kita melihat juga kepada pasal 7 di Undang-Undang Dasar 1945.
Itu dikatakan bahwa.
Presiden dan wakil presiden menjabat yang 5 tahun atau sesudahnya.
Dan sesudahnya maksudnya. Dan.
Dan sesudahnya saya bacakan ya.
Presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama 5 tahun.
Dan sesudahnya dapat dipilih kembali dalam jabatan yang sama.
Hanya untuk satu kali masa jabatan.
Artinya itu secara berturut-turut, jabatan itu harus secara berturut-turut.
Nah, di dalam pasal penjelasan 169 huruf N, itu dikatakan bahwa yang dimaksud dengan belum pernah menjabat dua kali masih jabatan dalam jabatan yang sama.
Adalah yang bersangkutan belum pernah menjabat dalam jabatan yang sama selama dua kali masa jabatan.
Baik berturut-turut maupun tidak berturut-turut. Walaupun masa jabatan tersebut kurang dari 5 tahun.
Nah, kalimat maupun tidak berturut-turut inilah yang ingin kami hilangkan.
Karena menurut Anda menjadi rancu begitu ya, Mas Riki ya?
Atau bagaimana? Karena menurut Anda kalau ada kata tidak berturut-turut itu kemudian menjadi rancu begitu?
Begini Mbak, sekarang yang kita harus lihat dulu bahwa apa dasarnya Partai Perindo membawa Pak Yusuf Kalla.
Untuk menjadi wakil presidennya kembali daripada Pak Jokowi.
Yang pertama bahwa kita ini melihat ada kegaduhan politik saat ini.
Partai Perindo menginginkan kestabilan politik.
Jadi kita berharap bahwa dengan adanya kemungkinan ada dengan adanya Jokowi dan JK masih tetap bersatu atau berpasangan.
Insya Allah politik di negeri ini bisa tetap.
Meskipun tidak menutup kemungkinan dengan adanya wakil wakil presiden yang lain.
Dan kita memang dengan demikian kita berharap Partai Perindo ini bisa membuka jalan bagi seluruh masyarakat.
Kita bisa melihat siapa siapa yang bertarung menjadi presiden dan wakil presiden secara terbuka.
Dengan demikian kita membuka opsi yang cukup banyak bagi masyarakat untuk bisa memilih.
Siapa yang kira-kira bisa menjadi wakil presiden?
Tapi kalau membuka opsi seluas-luasnya, tapi kalau misalnya ini dikabulkan pun memang
Hanya JK kan berarti kandidatnya?
Karena gini, yang terjadi yang saat ini yang tersandra dengan undang-undang yang menurut kami.
Itu tidak benar, itu adalah hanya Pak JK gitu.
Hanya satu-satunya Pak JK.
Jadi kita beranggapan bahwa undang-undang dasarnya saja mengatakan.
Kenapa kok penjelasan dari pasal 169 menambahkan norma yang baru?
Norma yang lain daripada undang-undang dasar.
Saya tanya dulu dengan teman dari Golkar ya.
Mas Adis, ini sebenarnya sudah ada komunikasi karena kan bagaimanapun.
Kalau misalnya memang fokusnya ke Pak JK kan, JK juga bukan kader Perindo.
Bukan dari mereka. Ini sudah ada komunikasi belum?
Karena kan Golkar juga sudah menyiapkan opsi.
Jadi kalau kita membahas masalah pasal ini.
Kita tidak, kami tidak melihat sosok Pak JK atau siapa pun ya.
Kami Pak JK mantan ketua umum kami di Golkar, tokoh kami di Golkar.
Dan selama menjadi wakil presiden pun situasi sangat bagus di bawah pemimpinan mereka.
Tapi dalam hal ini kita kan harus melihat konstitusi, mbak.
Substansi daripada konstitusi itu kan sebenarnya ada dua.
Pertama adalah tentang HAM.
Kedua tentang pembatasan kekuasaan.
Kan di situ.
Nah, terkait dengan pasal ini kita tidak bisa melihat secara gramatikal, dialektikal.
Kalau kita melihat itu secara membaca ANSI, itu pasti banyak sekali perdebatan.
Tapi kalau kita melihat satu undang-undang, kita harus melihat juga secara historikalnya.
Kemudian filosofinya bagaimana undang undang ini bisa keluar.
Pada saat itu membuat karena mengacu kepada konstitusi.
Undang-Undang Dasar pasal 37 ayat 1.
Kalau tidak salah untuk merubah suatu undang-undang harus ada sepertiga.
Dan untuk merubah pasal 23 anggota MPR yang hadir.
Kemudian secara filosofi kita lihat kenapa ini undang-undang tentang ini keluar.
Undang-Undang Nomor 7 ini.
Filosofinya dulu itu bahwa ada terkait dengan masa reformasi.
Ingin nuansanya untuk pembatasan satu kekuasaan di Indonesia.
Agar supaya tidak beberapa dekade berulang kembali.
Nah, berdasarkan filosofi filosofi dan histori tersebut.
Maka dibentuklah keluar Undang Undang Nomor 7 yang tentang pemilu ini.
Dan kalau kita bicara konstitusi tentunya kembali lagi kepada Undang Undang Dasar.
Jadi kami tidak ingin berpolemik apakah Pak JK boleh atau tidak.
Tetapi di situ kan sudah jelas di dalam konstitusi dan undang undang filosofinya.
Dan seandainya pun berdebat kita terhadap gramatikalnya, dialektikalnya yang tadi disampaikan.
Ada apa sesudah pasal itu yang menjadi polemik dan poin N.
Tentunya banyak juga orang yang berpendapat itu sudah sangat jelas.
Apalagi yang ingin diubah.
Terhadap hal itu.
Interpretasinya berarti ya. Soal itu.
Jadi banyak juga pakar-pakar hukum yang jelas sudah.
Di sana undang-undangnya jelas sampaikan tadi.
Masa jabatan 5 tahun, sesudah itu boleh satu.
Berturut-turut atau tidak berturut-turut itu masalahnya.
Kemudian hanya satu kali saja.
Kemudian di penjelasannya berturut atau tidak berturut-turut.
Sebenarnya sudah jelas semua di situ.
Tapi karena interpretasi seperti itu makanya kita harus melihat kenapa undang-undang itu terbuat.
Bagaimana filosofinya, bagaimana historinya.
Dan kemudian Anda katakan itu hanya untuk membatasi masa kekuasaan.
Yang itu memang sudah disepakati sejak awal akhirnya undang-undang ini terbentuk.
Tapi nanti setelah jeda saya minta Mas Bayu untuk menjelaskan sekali lagi secara lebih gamblang kepada masyarakat awam.
Karena dan terutama menjelaskan impact-nya apa jika ini lolos.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal
bagaimana uji materi ini akan dilakukan
Mas Bayu menjelaskan kepada kami yang awam ini secara sederhana tuh bagaimana uji materi ini akan dilakukan dan apa detail permintaannya, impactnya juga bagaimana?
Ya, Mbak Putri.
Jadi kalau kita lihat ini kan permohonan oleh Perindo ini bukan permohonan yang baru.
Karena sebelumnya sudah ada putusan MK nomor 36 tahun 2018 dan putusan MK nomor 40 tahun 2018.
Bedanya kalau putusan yang 36 itu dia menguji pasalnya.
Pasal 169 huruf N dan pasal 227 huruf I.
Yang 169 huruf N tadi yang sudah kita bahas bersama itu kan soal syarat calon presiden dan wakil presiden.
Pasal 227 nya itu pernyataan tidak pernah menjabat sebagai presiden atau wakil presiden untuk dua kali masa jabatan itu.
Yang sekarang sebenarnya yang diuji oleh Perindo itu kan sama, hampir sama dengan putusan MK nomor 40 tahun 2018.
Memang di putusan yang 36 maupun 40 itu MK mengatakan tidak dapat diterima.
Saya ingin dulu menjelaskan ada tiga jenis putusan Mahkamah Konstitusi di sini.
Pertama, tidak dapat diterima.
Yang kedua permohonan dikabulkan atau permohonan ditolak lah.
Permohonan tidak dapat diterima itu belum masuk pada pokok perkara.
Jadi pada legal standing.
Kalau pemohon tidak punya legal standing atau kedudukan hukum, maka MK tidak akan memproses sampai pokok permohonan dulu.
Baru kalau kemudian punya legal standing baru bicara substansi.
Substansi itu kalau dalil dalil pemohon itu mempunyai alasan hukum yang kuat.
Maka diterima atau dikabulkan. Halo. Dikabulkan.
Sementara kalau dalil hukumnya tidak kuat itu ditolak lah.
Artinya saya ingin mengatakan terlebih dahulu.
Saya bisa menyelesaikan.
Sebelum berbicara ini baiknya para narasumber ini bisa membaca dulu apa permohonan yang diajukan oleh Perindo.
Kenapa saya nyatakan demikian?
Kalau di putusan nomor 36 dan putusan nomor 4.
Legal standing itu yang dipermasalahkan atau tidak lolos.
Pak Rizky, saya tidak pernah mengatakan Anda belum punya legal standing.
Sebentar, biar saya selesai dulu bicara.
Pak Rizky, Anda terlalu cepat, Anda terlalu cepat mengambil kesimpulan saya.
Sedang diberikan penjelasan.
Baru ngasih pemahaman jenis-jenis putusan MK.
Saya tidak mengatakan legal.
Sebentar, bukan hanya Bapak, itu juga yang satu lagi juga, halo.
Yang satu lagi juga harus dengar dulu.
Oke, Mas Adis dari Golkar, Ketua Ahli.
Ketua Bidang Hukum DPP Golkar.
Jadi di sini dua narasumber, ada Ketua Bidang Hukum DPP Golkar, Mas Adies Kadir dan Mas Bayu.
Adies Kadir juga tadi mengatakan bahwa ada dasar filosofisnya dan lain sebagainya.
Jadi ginilah, dari kami historisnya itu kami sangat setuju kalau berturut-turut tidak boleh, itu kami sangat setuju.
Nah, sekarang ini yang dipermasalahkan ini masalah penjelasan di pasal 169.
Lalu barusan juga dikatakan bahwa legal standing, masalah legal standing di
Perindo nggak punya legal standing loh. Saya sangat sepakat.
Saya baru, Pak Rizky, saya baru menjelaskan jenis-jenis putusan MK.
Putusan terdahulu seperti apa. Saya baru akan bahas.
Justru saya akan mengatakan saya hargai Perindo bahkan.
saya akan mengatakan apa sih isi substansi putusan tiga ribu enam ratus empat puluh
Bapak udah menyala dulu. Jadi boleh saya lanjutkan, Pak Rizky?
Iya, silakan dilanjutkan dulu Pak Mas Riki, dilanjutkan dulu oleh Mas Bayu ya.
Sedang menjelaskan jenis-jenis putusan MK. Iya, silakan Mas Bayu. Jadi putusan.

Dia perorangan dan sekelompok orang serta perkumpulan badan hukum.
Namun yang tidak bisa dijelaskan oleh para pemohon ini, pemohon sebelumnya ya.
Adalah bahwa sebenarnya kerugian konstitusional yang mereka alami.
Mereka mengatakan kami tidak akan bisa memilih pemimpin yang kami kehendaki.
Dikatakan oleh MK.
Kalau Anda batu ujinya pasal 7 Undang Undang Dasar, itu maka sebenarnya mengalami kerugian itu adalah Pak Yusuf Kalla sendiri.
Justru menurut MK, kalau memang ini mau diuji, yang menguji adalah orang yang mengalami langsung kerugian terhadap pasal 169 huruf N.
Kemudian juga disebutkan di situ termasuk pasal 227.
Namun memang ada di pertimbangan itu MK mengatakan.
Kalaupun ada yang mengajukan permohonan itu kalaupun agak dilonggarkan syarat legal standing ini adalah partai politik.
Partai politik apa?
Partai politik yang belum ikut membahas undang undang pemilu.
Jadi saya katakan Perindo ini sebenarnya kalau mau kemudian mengekspor putusan itu memang ada ruang dia untuk punya legal standing.
Belum masuk sampai pada pokok permohonan.
Tadi yang dibahas oleh Pak Rizky kan sudah langsung masuk pokok permohonan.
Jadi saya ingin mengatakan putusan terdahulu itu dua itu masih putusan mengatakan tidak dapat diterima.
Artinya persoalannya hanya legal standing.
Sekarang kalau Perindo maju, ya ada peluang dia punya legal standing.
Kalau kita baca putusan MK 36 karena disebutkan kalaupun legal standing.
Ini kami longgarkan, kalaupun bukan Pak JK langsung, itu adalah partai politik sepanjang dia tidak ikut membahas undang-undang pemilu.
Karena MK selama ini kalau partai itu sudah membahas undang undang di DPR, dia tidak punya legal standing.
Karena akan menjadi orang ikut membahas tiba-tiba kemudian dia menguji ke Mahkamah Konstitusi lah.
Terkait dengan substansi, saya pikir persoalannya kan di penjelasan itu.
Jadi yang saya katakan, ini saya juga mengkritik pembentuk undang undang kita.
Sebenarnya kalau kita ingin dulu sekedar memindahkan pasal 7 ke dalam undang undang pemilu sudah cukup.
Kemudian ada penjelasan itu yang menjadi obyek gugatan?
Karena kalau itu misalkan tanpa penjelasan pasal 169 huruf N, kita hanya tinggal mengatakan pasal ini adalah kita memindahkan dari konstitusi kepada undang-undang pemilu.
Dan itu justru yang tanpa penjelasan itu juga sangat lebih mudah untuk dimengerti.
Kata Pak Kadir tadi, pasal 7 itu kita kenal namanya. Ketika memahami makna gramatikal harus tahu original intent.
Bagaimana munculnya pasal itu.
Di dalam pembahasan pasal itu jelas kok.
Mau berturut turut atau tidak berturut turut, pokoknya dihitung dua kali masa jabatan.
Itu selesai sebenarnya.
Tapi saya nggak tahu juga pertimbangan undang undang pemilu kemudian kenapa harus dipertegas seperti itu.
Akhirnya kesannya pasal 169 huruf N menimbulkan norma baru.
Itu yang akhirnya menjadi sebuah obyek gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Itu yang kemudian menimbulkan celah ya dalam tanda kutip ya.
Oke, saya ingin sekarang menjelaskan posisi pasal 169 huruf N ini.
Sebenarnya kalau kita lihat ini kan jenis perundang undangan di.
Indonesia itu ada undang undang dasar, undang-undang.
Undang undang dasar itu isinya salah satunya adalah mengatur tentang pembentukan lembaga negara.
Pengisian jabatan lembaga negara dan kewenangan lembaga negara.
Kalau kita bicara ini pengisian jabatan negara, ini kan kita bicara pengisian jabatan eksekutif.
Presiden, wakil presiden diatur di pasal 4.
Pengisiannya diatur di pasal 6A, apa? Yaitu dilaksanakan pemilihan secara langsung.
Persyaratannya diatur di pasal 6, syarat syarat presiden.
Kemudian mengenai pemberhentian diatur di pasal 7A.
Masa jabatan presiden diatur di pasal 7.
Jadi undang undang ini sebenarnya undang undang pemilu ini hanya terkait dengan masa jabatan ini.
Bukan norma yang baru, dia hanya memindahkan dari pasal 7 menjadi bagian ini.
Jadi kalau saya berpendapat tidak ada sebenarnya pertentangan dengan undang undang dasar.
Karena memang ini hanya memindahkan dari pasal 7.
Dan memang berturut turut tidak berturut turut itu sudah dibahas ketika munculnya pasal 7 itu.
Oke, artinya kalau misalnya sekarang kita membahas misalnya soal peluang ya.
Peluang dari Perindo.
Kalau tadi Anda katakan peluang dari Perindo, MK kemudian misalnya melonggarkan legal standing.
Oke, Perindo bisa mengajukan ini.
Tapi bagaimana dengan substansinya kalau masih mempertanyakan soal ini?
Ya, maka saya katakan ini soal substansi.
Ini sekali lagi kita hargai maksud baik Perindo.
Kenapa maksud baik?
Karena menyelesaikan masalah demokrasi dengan cara prinsip negara hukum.
Ke pengadilan. Ini langkah yang baik.
Kita hargai tentu demokrasi kita semakin matang.
Semua masalah selesai di pengadilan.
Namun kalau kita kembali lagi.
Ke pasal 169 huruf N termasuk penjelasannya.
Itu bukanlah norma yang baru.
Itu hanya sekedar memindahkan.
Contoh kalau kita lihat Undang Undang MD 3.
Soal pemberhentian presiden.
Itu kan juga hanya memindahkan dari undang undang dasar prosesnya.
Dari DPR, kemudian ke MK.
MK kembali ke MPR.
Jadi ada norma-norma yang memang dia given.
Given dari undang undang dasar yang itu hanya sekedar untuk mengulang kembali.
Tanpa diulang kembali pun sebenarnya sudah jelas di dalam Undang Undang Dasar. Jadi.
Tadi yang dikatakan oleh Pak Adi.
Jadi betul bahwa pasal 7 tadi itu.
Sudah melalui semangat reformasi.
Ingin membatasi kekuasaan karena belajar dari pengalaman Orde Baru.
Jadi tentu menurut saya sistem yang sudah bagus ini tidak bisa dikalahkan.
Karena kita ingin dalam tanda kutip hanya kepentingan sementara.
Tapi kita harus berbicara negara ini jangka panjang. Jangka panjang ya.
Mas Riki masih bisa mendengar jelas?
Oke, Mas Riki, ini ada.
Sudahkah dipertimbangkan kemudian, saya mengutip dari Mas Bayu tadi,
Bahwa uji materi yang diajukan sekarang ini sebaiknya tidak hanya melihat kepentingan Pilpres 2019 saja.
Tapi jangka panjang.
Jika nanti sampai boleh.
Apa istilahnya kalau misalnya dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi, Mas Riki?
Karena pada dasarnya.
Yang kita inginkan adalah sesuai saja apa yang dikatakan oleh konstitusi gitu.
Kenapa kami tadi kami.
Saya sendiri tidak sependapat dengan Mas Bayu ketika dikatakan tidak menimbulkan norma baru pada penjelasannya.
Karena kalau menurut kita melihat kepada pasal 7 itu jelas di pasal 161.
Penjelasannya, maaf ya.

169 huruf N itu dikatakan.
Ada dua norma di situ, berturut-turut dan tidak berturut-turut.
Kalau kita bicara kepada pasal 7, kita kaitkan kepada pasal 7, itu hanya langsung mengatakan ada dan sesudahnya.
Artinya memang jabatan itu 5 tahun dan sesudahnya 5 tahun berikutnya.
Nah, ini harus diperjelas.
Intinya ini harus diperjelas.
Jadi kalau ditanya apakah kami sudah memikirkan masak-masak bagaimana dengan kelanjutan politik berikutnya.
Ya tentu saja kami kembali semangatnya itu adalah semangat reformasi.
Karena kami juga yang berada di sini rata-rata semua aktivis reformasi, Mbak.
Oke, oke. Artinya sudah.
Tidak mau apa namanya berulang berdekade-berdekade gitu.
Tapi yang paling penting adalah kita harus mengingatkan juga kepada pembuat undang-undang bahwa.
Hei, ingat loh, ada konstitusi yang harus kalian perhatikan.
Di dalam undang-undang hierarki perundangan pun dikatakan bahwa penjelasan tidak boleh memberikan norma baru kepada batang tubuhnya.
Nah, inilah yang pada akhirnya kami merasa perlu untuk melakukan atau mengajukan judicial review kepada MK terkait masalah jabatan wakil presiden ini khususnya.
Oke, Mas Riki, tapi saya menarik ingin menggali pernyataan Anda di awal yang tidak ingin melihat kegaduhan politik yang saat ini terjadi soal pemilihan nama cawapres.
Tapi kalau misalnya kan nama-nama cawapres yang akan dipilih oleh Joko Widodo sesuai sikap Perindo kan ke Joko Widodo.
Itu memang tidak ada yang menurut Perindo mungkin bisa menggantikan Yusuf Kala?
Artinya begini Mbak, pertama kita melihat 5 tahun belakangan ini kita menganggap sudah cukup baik perpolitikan di Indonesia ini.
Jangan sampai akhirnya hanya karena.
Kesalahan tadi, kesalahan Undang-Undang Dasar dan kesalahan penjelasan dari pasal 169 ini.
Ini mengakibatkan sempitnya pilihan presiden untuk memilih wakilnya. Nah,
Yang kita khawatirkan justru jangan sampai di akhir-akhir masa periodenya sekarang ini untuk masuk ke 2019 ini.
Kita dihadapkan dengan situasi atau kondisi politik yang tidak stabil dan menegang gitu.
Tapi bukankah ini biasa dalam politik, Mas Riki? Maksudnya menimbang-nimbang, mencari-cari, kemudian statement.
Karena itu demokrasi yang biasa di Indonesia, bukan?
Mencari-cari dan nah sekarang apa salahnya menimbang-nimbang dan mencari-cari, kita tambahkan satu lagi wakil presiden yang memang sudah nawacitanya lagi berjalan sekarang gitu.
Oke, sudah mendampingi Pak Jokowi begitu ya? Sudah terbukti gitu ya kira-kira.
Salahnya kita menambahkan itu satu lagi sebagai opsi.
Oke, tapi sebenarnya teman Perindo sudah ngobrol belum sih dengan teman-teman Golkar soal rencana ini? Karena kan ada juga mungkin plan dari teman-teman Golkar.
Aduh, kalau terus terang sepertinya memang kami hanya berdiskusi internal.
Oke, baik, baik. Mas Riki, kita jeda dulu ya.
Kami berdiskusi internal, kita melihat bagaimana situasi dan kondisi perpolitikan Indonesia saat ini. Lalu sekarang dengan
Coba Mbak, saya yakin Mbak juga bisa melihat lah di televisi.
Di mana pun, di bioskop bahkan itu juga kadang-kadang ada yang muncul-muncul tokoh-tokoh yang saya tahu bahwa mereka ingin maju sebagai wakil presiden.
Dan itu sah kan? Boleh kan?
Dan itu boleh boleh saja. Itu sah sah saja gitu. Nah, hanya saja sekarang yang bagi kami kita perlu melihat apakah dengan mengganti wakil presiden Indonesia ini saat ini dalam keadaan yang sekarang ya.
Apakah sudah tepat dilakukan atau belum.
Nah, kita mencoba untuk membuka opsi yang lain.
Jadi dilakukan dengan menabrak konstitusi begitu?
Bisa diberikan, ini malah terhalang.
Oke, apakah harus dilakukan dengan menabrak konstitusi? Itu pertanyaan Mas Adis. Nanti dijawab setelah jeda ya Mas Riki ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas langkah Perindo yang melakukan uji materi ke MK. Mas Adis, tadi ada pertanyaan tuh terakhir dipotong.
Jadi begini, tadi kan saudara Ricky ini kan menyampaikan bahwa beliau juga pelaku reformasi. Pelaku reformasi kan sudah jelas waktu itu menginginkan setiap presiden dibatasi.
Tidak ingin lagi masa jabatan presiden itu beberapa dekade.
Sampai dengan puluhan-puluhan tahun begitu, agar supaya memang reformasi berjalan dengan baik.
Awalnya kan seperti itu. Nah, coba ya kita bacakan, kita kembali ke tadi ya. Kita bacakan baik-baik pasal 7 Undang-Undang 45.
Presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama 5 tahun.
Dan sesudahnya, artinya setelah itu, dapat dipilih kembali dalam jabatan yang sama.
Hanya untuk satu kali masa jabatan.
Kalau yang dulu sebelum itu presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama masa 5 tahun dan sudah dapat dipilih kembali. Itu saja.
Kemudian ini dibatasi karena apa? Karena reformasi tadi.
Jadi dibatasin hanya dua periode. Ini keinginan kita bersama-sama.
Nah, terlepas daripada itu, kita tahu Pak Presiden Jokowi dan Pak.
Yusuf Kalla ini sangat baik memang. Semua mengakui, tidak ada yang mengatakan bahwa ini periode emas lah ya.
Periode yang baik ya. Nah, kita tidak bisa membayangkan seperti apa nanti kalau kembali lagi seperti yang dulu.
Terus, terus, dan terus. Karena ini paketnya presiden dan wakil presiden.
Berarti artinya apa? Kalau dikabulkan ini wapres ini boleh, berarti presidennya juga boleh.
Nah, pertanyaannya apa kita mau kembali?
Kita kan ini negara bangsa yang berkebudayaan. Kalau kita mau begitu, ayo kita duduk lagi sama-sama.
Tokoh-tokoh reformasi tadi yang dikatakan Mas Riki, ayo kita duduk lagi. Kita mau kembalikan nih.
Undang-undangnya kita sama-sama. Gampang kan itu kalau duduk bersama.
Tetapi kembali lagi, apakah kita menginginkan itu kembali seperti mundur, setback seperti yang dulu?
Atau kita mau menatap masa depan seperti negara negara maju dan lain lain, ada pembatasan masa waktu presiden.

oke mas riki sudahkah ini
Sudahkah ini dipertimbangkan oleh Perindo?
Iya, Mbak, justru gini, kita juga sangat sepakat, ini yang mesti digarisbawahi.
Sepakat tidak mau juga ada presiden dan wakil presiden berdekade-berdekade nih, ya.
Yang sekarang dijelaskan di dalam Undang-Undang Dasar itu hanya 5 tahun sekarang.
Plus 5 tahun berikutnya secara berturut-turut.
Nah, sekarang yang kita permasalahkan di dalam 169 itu penjelasannya.
Itu ada tidak berturut-turutnya gitu loh.
Itu berarti bukan undang-undang dasar.
Undang-undang pemilu. Kita hilangkan justru.
Nah sekarang kalau saya malah mengembalikan kepada Bang Egis tadi.
Kalau memang betul Jokowi dan JK adalah pasangan yang baik dan tidak ada yang mengatakan mereka adalah pasangan yang tidak baik.
Ya apa susahnya Bang Egy juga bisa mendukung permohonan kami kan gitu. Nah, tapi.
Tapi begini, karena kami Partai Golkar itu taat konstitusi.
Kami di Partai Golkar ini taat konstitusi.
Kalau kita mau merubah itu, kalau kita mau berbuat itu, berarti kita harus merubah konstitusi.
Kali berturut-turut kita tidak mau.
Kami tidak mau diajak-ajak untuk menabrak konstitusi karena kami taat konstitusi.
Partai Golkar partai yang taat konstitusi.
Konstitusi. Loh, buktinya ini kan yang mau dirubah.

Undang-undang pemilu itu mengacu kepada pasal 7 Undang-Undang Dasar.
Dengan ini berarti Undang-Undang Dasar pasal 7 Undang-Undang Dasar berarti ditabrak. Dan dibuat oleh teman-teman.
Saudara baca dulu pasal 7 baru bicara.
Jadi menurut saya kalau kita ini saya justru mau mengembalikan nih.
Apa sih sebetulnya kita lagi mau menguji penjelasannya pasal 169 huruf N.
Ini kenapa kok bisa berbeda dengan Undang-Undang Dasar?
Memang yang kami lakukan ini di luar kebiasaan dari para penegak hukum yang ada di negeri ini sekarang.
Biasanya judicial review itu dilakukan kepada batang tubuh dari satu undang-undang.
Tapi yang kami lakukan saat ini adalah terhadap.
Penjelasannya. Kami tidak pernah bermasalah dengan pasal 169 huruf N-nya.
Yang kami bermasalah adalah dengan penjelasan.

Huruf N, penjelasan. Ini yang mesti kami garis bawahi.
Tapi itu pun juga akan.

Tapi itu pun juga tentunya akan berdampak ya Mas Bayu.
Saya ke Mas Bayu dulu ya, Mas Riki.
Jadi gini Mbak Putri.
Kalau kita lihat membaca suatu pasal dalam Undang Undang Dasar.
Tentu kita kenal namanya penafsiran dalam hukum tata negara originalism.
Yaitu penafsiran menurut para pembentuknya.
Kalau kita lihat di dalam undang undang dasar kita.
Pasal 7 itu kan lahir ketika kita kemudian salah satunya adalah.
Ada 5 butir kesepakatan kenapa dalam proses perubahan Undang-Undang Dasar.
Satunya adalah memperkuat sistem presidensial.
Makanya pilpres dilaksanakan secara langsung.
Ada kemudian periodisasi jabatan presiden maupun wakil presiden.
Itu ditulis di dalam konstitusi.
Yang ketiga, presiden dapat diberhentikan hanya karena persoalan hukum.
Bukan persoalan politik.
Yang keempat, tidak bertanggung jawab kepada parlemen dan presiden tidak dapat membubarkan parlemen.
Itu semua ada dalam konstitusi kita.
Pasal 7 itu adalah bagian dari kesepakatan kita untuk memperkuat sistem presidensial.
Maka kalau kita lihat dalam pasal 7.
Tidak bisa memang membaca gramatikal tanpa mengkaitkan dengan lahirnya pasal tersebut.
Ini Pak Adis ini kan juga anggota DPR sekaligus anggota MPR.
Tentu kalau kita baca dalam risalah perubahan undang undang dasar.
Maksud pasal 7 itu sejak awal memang tidak kemudian kita katakan.
Ini dalam arti berturut turut maupun tidak berturut turut.
Itu jelas di dalam risalah perubahan Undang Undang Dasar.
Biasanya hakim MK pun berpegangan ketika menyidangkan suatu perkara berpedoman pada risalah itu.
Tapi kalau yang dimaksudkan tadi memang ya digugat penjelasan.
Saya katakan pembentuk undang undang ini maksudnya baik.
Memperjelas di dalam batang tubuh.
Tapi ada istilah gini.
Sesuatu yang sudah jelas nggak perlu diperjelas lagi gitu loh.
Penjelasan itu kan menjelaskan sesuatu yang belum jelas lah.
Ketika dia memindahkan pasal 7 ke dalam pasal 169 huruf e.
Harusnya tidak perlu ada penjelasan seperti itu.
Karena ketika kita baca pasal 7 Undang Undang Dasar.
Hadirnya pun memang bisa dikaitkan baik berturut turut maupun tidak berturut turut.
Intinya adalah dua kali masa jabatan.
Nah, sekarang peluang untuk interpretasi dari teman-teman Perindo itu kemudian diloloskan oleh MK.
Saya katakan tentu teman teman Perindo punya pekerjaan berat untuk kemudian membuat dalil dalil hukum.
Bahwa pasal 7 itu dapat ditafsirkan berturut turut maupun tidak berturut turut.
Tadi kan dalilnya kan gitu.
Karena alasannya kan pasal 169 huruf N penjelasannya itu menciptakan norma baru yang bertentangan dengan pasal 7.
Jadi ini kan mengkaitkan, menguji penjelasan pasal 169 huruf N dengan pasal 7-nya.
Padahal pasal 7-nya, tafsir originalismenya, tafsir aslinya itu baik berturut-turut maupun tidak berturut-turut ya.
Tapi dalam konteks hukum tata negara apakah dimungkinkan dalil dalil seperti itu kita kenal.
Penafsiran yang dikaitkan dengan konteksual dan lain sebagainya.
Tapi apakah ini memenuhi tafsir non originalism?
Ya hakim MK lah yang akan membuktikan.
Tapi saya masih berpendapat bahwa maksud baik dari pasal 7 itu adalah lahir karena kita traumatik terhadap orde sebelumnya.
Yang itu kemudian dapat dipilih kembali itu kemudian terus sepanjang MPR berkehendak.
Saya pikir semangat itulah yang harus kita jaga.
Meskipun tentu kita menghormati pemimpin bangsa ini, kredibilitas Pak JK.
Malah saya justru mengatakan Golkar ini luar biasa. Kenapa?
Karena Pak JK ini kan kader Golkar sendiri.
Justru mengatakan bahwa.
Kemudian lebih baik kami mengorbankan kader kami demi kami dalam tanda kutip untuk menjaga konstitusi.
Mas Riki, dalam.
Mas Riki, Hakim MK tentu juga memikirkan.
Tentu juga nanti akan memikirkan apakah kemudian langkah yang diambil Perindo ini berdampak pada masyarakat banyak atau tidak.
Kalau dalam beberapa kali pertimbangan.
Jadi jangan seakan-akan.
Dan para dua pembicara yang ada di sana ini mendiskreditkan kami.
Tidak.
tidak ada yang nggak
Kami menghargai gugatan ke MK. Kami hargai. Ini langkah yang baik.
Menguji ke MK.

Aturan. Nah, kan.
Kami sadar betul ini polemik.
Oleh karenanya kami ajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau pada akhirnya kami mengetahui ini bukan sebuah polemik.
Buat apa kami ajukan ke
tadi kita sampai ke
Anda tadi mengatakan tidak ingin melihat kegaduhan.
Ini kegaduhan juga kan Mas Riki?
Tadi kan ini sudah jelas.
Kalau menurut Mas Bayu sudah jelas,
Ya bisa saja Mas Bayu tidak mengajukan kepada Mahkamah Konstitusi.
Kalau buat kami tidak jelas.
Makanya kami ajukan kepada Mahkamah Konstitusi.
Dan kami membiarkan Mahkamah Konstitusi yang menilai semuanya.
Baik dari segi gramatikal, historis, dan lain sebagainya.
Termasuk juga dalam berita acara pembuatan Undang-Undang Dasar ketika itu.
Nah, kami persilahkan.
Nah, kami ini justru berangkat.
Ada kepastian gitu loh.
Kalau teman-teman sudah merasa bahwa ini sudah pasti sudah jelas.
Ya makanya teman-teman duduk manis dan diam.
Kami tidak.
Bagi kami tidak jelas.
Makanya kami resah dan gelisah.
Resah dan gelisah melihat semut-semut berjalan di sekolah kan begitu. Jadi akhirnya kami ajukan.
Dalam Mahkamah Konstitusi gitu, Mbak. Oke. Oke.
Tapi bagaimanapun juga kan kalau soal capres cawapres ini kan juga terkait dengan politik tentu saja.
Dan dalam politik pasti harus ada rencana cadangan.
Jika nantinya Mahkamah Konstitusi kemudian tidak sependapat dengan.
Perindo, apa yang akan dilakukan?
Masa kemudian tidak memberikan sikap kan juga tidak mungkin.
Karena kan Perindo partai politik harus memberikan sikap.
Ya, tapi paling tidak kami jelas sikapnya mau jadi apa kan, Mbak?
Kalau sudah ditolak dengan Mahkamah Konstitusi.
Maka kami yakin bahwa betul seperti apa.
Atau sudah diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Maka betul kami akan melakukan apa, kan begitu.
Jadi dengan ini justru kami ini melihat menantikan itu gitu loh.
Menantikan putusan Mahkamah Konstitusi yang mana sebentar lagi akan masuk prosesnya.
Untuk pendaftaran presiden dan calon wakil presiden.
Oleh karenanya kami memang meminta betul kepada Mahkamah Konstitusi untuk bisa secepat mungkin perkara ini diputus.
Bukan hanya Partai Perindo, Mbak, yang membutuhkan putusan ini.
Tapi seluruh masyarakat Indonesia juga membutuhkan putusan ini.
Baik, terima kasih Mas Riki.
Mas Riki Margono, Ketua LBH Perindo melalui sambungan telepon.
Saya terakhir sedikit ke Mas Adis.
Apakah kemudian langkah yang diambil Perindo ini kemudian akan mempengaruhi langkah politik yang saat ini sedang dibangun oleh Golkar?
Saya pikir partai kami tidak terpengaruh ya.
Dengan langkah langkah ini karena kita tahu aparat aparat hukum kita.
Penegak penegak hukum, terutama juga hakim hakim di Mahkamah Konstitusi itu juga bukan hakim yang kemarin sore.
Bukan hakim sembarang tentunya.
Mereka para negarawan di sana dan mereka pasti tahu betul sebab apa yang disampaikan Mas Bayu tadi.
Bagaimana satu filosofi, bagaimana undang-undang itu membaca suatu undang-undang dan lain-lain.
Jadi pasti putusan itu adalah putusan yang betul-betul tidak berhadap hadapan.
Dengan konstitusi dan putusan yang pasti akan diterima oleh semua pihak.
Saya pikir begitu.
Terutama memikirkan dampak jangka panjang ya itu terutama ya.
Terutama dampak jangka panjang karena kita sudah mempunyai sejarah yang kurang baik.
Dan insya Allah kalau ini sudah baik ya kita tinggal memperbaiki untuk lebih bagus lagi.
Terima kasih Mas Adi Skadir dari Golkar.
Mas Bayu, terima kasih sudah hadir bersama kami di Prime News.
Dan kami hadirkan informasi.
Berikutnya, terpidana kasus korupsi Anas Urbaningrum menjalani sidang di Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat.